Sekarang saatnya kau aku bawa ke Raden.
Aku memang tidak bisa menjadi manusia.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Kok belum pada tidur ini?
Mohon maaf Pak Kiai, tapi.
Kok ngomong sendiri? Iya.
Itu perasaan kalian aja.
Kayak dari tadi.
Sendiri di sini nggak ada siapa-siapa.
Udah sana masuk.
Udah malam ini.
Udah waktunya tidur.
Baik, Pak Kiai.
Kau sudah bawa hasil.
Atau masih gagal?
Jadi gagal deh.
Itu alasanmu saja.
Jangan suka menyalahkan orang lain.
Atas kesalahan sendiri.
Kan Raden tahu.
Sultan itu macam mana.
Aku meminta kau untuk turun tangan.
kau mau turun tangan
kau mau turun tangan
Kau harus mendapatkan.
Darah murni dari anak yang bernama Sultan itu.
Pedangku begitu kusuma.
Aku rela menjadi siluman abadi.
Ini semua gara-gara Sultan Aji.
Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullah. Tolong kami, Syekh. Desa kami sedang kekeringan air.
Aku tidak mempunyai daya dan juga kekuatan untuk membantu kalian.
Aku hanyalah manusia biasa.
Sama seperti kalian.
Tapi insya Allah.
Allah akan membantu kita.
Hamba memohon kepadamu.
Bantulah mereka yang sedang kesulitan air bersih.
Berkat karunia dan juga anugerah.
Hamba memohon kepada
Limpahkanlah air untuk mereka.
Hamba memohon sekali lagi kepadamu.
Limpahkanlah air bersih untuk mereka.
Di bumimu yang kekeringan ini.
Limpahkanlah air untuk mereka.
Hamba memohon sekali lagi kepadamu.
Limpahkanlah air bersih.
Di bumimu yang kekeringan ini.
Ya Rabbal Alamin.
Makasih, Seh.
Berterima kasihlah kalian kepada Allah.
Yang telah mengabulkan doa kita.
Ini semua adalah kepunyaan.

ini semua adalah kepunyaan
Ataupun juga kali.
Kau lihat si Haji.
Dia semakin sakti dan dipuji orang.
Itu pasti gara-gara air keabadian yang dia minum.
Harusnya itu menjadi milik.
Raden kurang cepet sih.
Masalahnya itu aja, Raden.
Gara dia, aku tidak menjadi manusia yang abadi.
Udah jangan emosi, slow.
Raden juga bisa abadi kok.
Kalau Raden mau.
Ini diem nih.
manusia abadi bisa
Begini Raden, manusia abadi bisa.
Siluman juga bisa abadi.
Aduh, mau cari ke mana lagi sih nih?
Ini gara-gara si Raden ini.
Kenapa aku kasih saran sama dia?
Supaya cari anak gadis buat tumbal dia.
Supaya lebih abadi.
Mestinya dia bersekutu sama jin.
Jadi dia klop sama aku, begitu.
Ini dia nih.
Kalau dilihat dari belakang sih.
Sepertinya menawan nih.
Enggak.
Sekarang saatnya kau aku bawa ke Raden.
Sultan Aji. Lihat saja.
Dan nanti aku memang tidak bisa menjadi manusia abadi.
Aku bisa menjadi siluman yang abadi.
Kau yakin ritualnya sudah benar?
Atau nanti menjadi sia-sia.
Ini pasti paten ini.
Tarik napas dulu, Raden.
Sebut nama Belis.
Gak bisa bercanda.
Tadi perasaan nggak apa-apa.
Kenapa? Asam urat apa cantengan?
Aduh, kenapa sih, Ran?
jangan jangan raden salah makan ini
semoga dia enak sekali
Sambelnya kebanyakan.
Jadi begini nih.
Jadi bikin bingung aja Raden ini.
Kenapa lagi, Raden?
Tanganku sakit sekali.
Perasaan tadi nggak apa-apa ya?
Aduh, gimana ya?
Raden, kenapa Raden?
Kepala aku sakit sekali.
Mesti mana bapak sakit kepala nih.
Jangan-jangan si Raden mati tidak abadi.